Tapi kan kita mau dipakai buat perwakilan audisi besok, Ustaz. Kenakan dong mereka, Ustaz.
Banget jadi latihannya mereka ini dong lama-lama. Makanya Ustaz. Stop. Astagfirullah. Udah. Berisik aja trio bemo nih. Kalian bertiga.
Bisa ngerem mendadak tetep aja nanti kita yang jatuh juga.
Kalau kamu yang jatuh kesian Delo namanya.
Kalau kamu yang jatuh, alhamdulillah.
Eh, kalau mundur mau ke belakang, jangan ke samping.
Kayak bocah-bocah ya?
Mirip sih, mirip.
Akhirnya ketemu juga.
Nyok ah kita bawa dah.
Pas banget Pak Srikiti.
Di saat kepala kita lagi pusing.
Badan kita mulai capek dari mulai pundak.
Akhirnya kita ketemu mereka.
Ini yang disebut dengan peribahasa.
Nggak bisa, Ustadz.
Kapan komplek jadi portal?
Nah, tiga pulau.
Ke Pamulang beli duren.
Tapi Pak Ustadz. Apa?
Ojeknya belum dibayar.
Ya, Pak Ustadz.
Nggak ada recehan apa?
Aduh, malu-maluin Kunanta aja berapa sih?
Ya, elah.
Udah pakai lu deh.
Kalau kurang Pak, tagih aja ke Kunanta ya.
Saya tunggu di pesantren ya.
Ya, malah cuman segini-gininya Pak Ustadz duit.
Udah gak apa-apa, kasih dulu aja Pak Srikiti.
Hitungan banget sih.
Tahan ngapa? Ngopi, tahan.
Udah bayar dulu.
Ikan hiu ada di bulan.
Kita
Ah, beli barang isinya coklat.
Jadi kalian lama itu karena ingin menyampaikan paketnya.
Ya udah kalau begitu untuk urusan paket ini biar Ustadz aja yang urus ya.
Sekarang kalian berdua boleh pergi.
Makasih ya, Pak Ustadz.
Ustadz, Haikal sama Dodot kok boleh pergi?
Karena mereka berdua itu nggak salah seperti kalian bertiga.
Tapi kan kita mau dipakai buat perwakilan audisi besok, Ustaz.

Stop. Astagfirullah. Udah. Berisik aja trio bemo nih.
Yang bertiga tetap akan kena hukuman. Hukumannya apa? Hukumannya.
Seluruh sampah daun kering yang ada di halaman pondok pesantren Kunanta.
Dan membersihkannya harus diambil menggunakan tangan satu helai satu helai.
Dan setiap kalian mengambil satu helai daun kering itu.
Kalian harus bersolawat.
Sekarang kalian pilih.
Mau Pak Ustadz suruh ambil daun kering apa daun pintu?
Kering lah, Ustaz.
Ya kan, daun pintu berat.
Bisa mules kalian.
Mending mana sama daun kering?
Daun kering kan?
Sekarang kalian selesaikan tugas itu.
Dan tahun-tahun berikutnya.
Kalian gak akan pernah naik kelas kalau kalian nanya-nanya lagi.
Suara kamu bagus, Dot.

siapa tahu gitu
Kau kan sempurna.
Di dalam juga.
Kal, udah.
Bukan karena harta.
bukan karena harta
Bikin konsentrasi aku buyar.
Kan kalian sendiri yang minta dihibur.
Makanya aku bawa galon supaya kalian terhibur.
Yang ada malahan kuping nih jadi pengang nih. Berarti si Sobri bohong dong.
Sungguh terlalu. Iwau. Alamak. Sungguh si Sobri pelakunya.
Kenapa sih rencana kita tuh harus dibocorin? Kan kenapa aku? Dasar Lukman Lola. Loading lama.
Kok bisa ya? Makanya itu.
Orang nggak bosan-bosan apa lagi?
Nguping, nih kita lagi ngerjain Haikal. Lukman di dalam. Terus si Lukman bocorin.
Jadi kalian lagi ngerjain aku.
Oh, jadi kalian berdua nih sama si Lukman mau bikin konsentrasi aku biar.
Aduh, kamu ngapain sih?
Gak usah deh, karena pasti aku yang bakal dapat perwakilan dari Kunanta.
Tunggu, tunggu. Lucu banget. Mana bisa lah aku tuh ngafalin gak kayak kamu gak.
Tapi emang kejujuran kan?
Enggak. Salah. Tidak mungkin.
Telat, Bang, telat.